Kebetulan ada Bapak di sini.
Apa Bapak tadi lihat Aldino sama Michelle, Pak?
Saya nggak ngeliat siapa-siapa di sekitar tenda.
Rifki hilang juga, Pak.
Aduh, jangan-jangan Rifki ngikutin rombongannya Michelle ke hutan.
Oh my God, jangan-jangan.
Ya gak ada lagi yang ganggu hubungan kita, Ra.
Please, jangan tolak Opa kali ini ya.
Kamu mau kan backstreet lagi sama opa?
Papa bener-bener gak bisa ngelupain kamu, Ra.
Mau gimana pun.
Kita udah gak mungkin bersatu, Opa Davin.
Ra, jawab dong, Ra.
Gak apa-apa, kamu jujur aja sama opa.
Gak apa-apa kok, kamu jujur sama opa gak apa-apa.

Rara gak bisa nyakitin Opa Davin lebih jauh lagi.
Aku
Gak bisa tanpa kamu, Ra.
Opa pengen kita bahagia kayak dulu lagi.
Opa janji kok akan jaga hubungan kita.
Akan tetap rahasia dan gak akan ketahuan lagi.
Tapi dingin banget loh, kalau lo gak pakai jaket lo main kedinginan malahan.
Enggak, cuma gue baru sadar aja.
Kalau ternyata gejala itu tuh udah ada di diri lo.
Kejar apa emang? Ih.
Gue buang nih.
Eh, jangan, jangan.
Ya gue bukan sayang sama jaketnya, tapi lo nya tuh.
Gue kan gak mau lu kedinginan.
Apa lagi sih?
Tahu nih sebenarnya lu nggak butuh jaketnya kan, tapi pelukan gua kan.
ya udah sih
Udah gak usah gengsi gengsi.
Gak ada gengsi, lu bisa gak sih stop ngecapnya?
Gue udah berapa kali lihat sikon, lihat situasi dan kondisi.
Gue udah stres, bingung, sakit, badan gue pegel, ngantuk, lapar semuanya.
Gak usah bikin gue gila deh.
Tergila-gila sama gue maksudnya.
Wah, lu mending pergi deh. Sumpah, gue mending sendiri daripada gue pusing sama lu, capek tau gak?
Udah. Lu yakin mau sendirian di sini?
Mau gue tinggal lagi?
Udah kita istirahat dulu sini. Pasti capek kan?
Mau capek sama lo.
Lu. Bentar ya. Lu ngapain botol kecap?

Kebetulan ada.
Di sini. Apa Bapak tadi lihat?
member naq éc flagang zalur
Apa madam lihat anak saya, Rifki?
Loh, Rifki hilang juga, Pak.
Aduh, jangan-jangan Rifki ngikutin rombongannya Michelle ke hutan.
Oh my God, jangan-jangan Aldino sama Michelle juga tersesat di hutan.
Kalau gitu kita cari Rifki ke hutan. Ayo.
Iya, maaf Pak. Gimana kalau kita cari bareng-bareng aja Pak?
Soalnya saya juga mau cari Michelle sama Aldino di hutan.
Jangan, jangan, jangan. Lebih baik kita berpencar aja.
Supaya peluang menemukan mereka lebih cepat.
Tim Adam ke arah sana, tim saya ke arah sana, ya.
Yaudah yuk kita harus balik ke hutan karena kita harus cari Michelle sama Aldino.
Madam, maaf madam. Bukannya yang hilang cuma Michelle doang ya kan?
Kok Madam Pretty langsung
Jangan-jangan Madam Pretty juga sengaja nyuruh Michelle nyari kayu.
Ini semua ada hubungannya sama Aldino juga.
Madam Pretty beneran aneh deh.
Gue makin curiga. Madam Pretty sebenarnya itu punya rencana buat Michelle dan ini ada hubungannya juga sama Aldino.
Tapi tadi bener kok kita udah cek di tenda-tenda itu semua tuh gak ada orang.
Gitu. Iya, pasti kayak gitu.
Ya udah Arin, Bella, kita jangan buang-buang waktu.
Kenapa diem, Ra?
Hah? Opa tahu kok.
Kamu masih cinta kan sama opa?
Walaupun Rara masih sayang banget sama Opa.
Tapi kita udah gak bisa kayak dulu lagi.
Kamu tenang, Ra.
Dan kamu bisa mutus.
Apa yang terbaik.
Hubungan kita ya.
Jadi temen opa.
Yang lagi lo ingat tuh siapa?
Kalau kita lagi ingat seseorang di keadaan kita lagi susah.
Itu tandanya orang yang kita ingat itu cinta sama kita.
Sama seseorang pas keadaan kita lagi senang.
Itu artinya kita bucin sama orang itu.
Kalian tenang. Kamu kenapa, Bella?
Ada yang narik Bella dari belakang.
Ini kayaknya hantu penjaga hutan deh.
Jaket kamu kesangkut di ranting tuh.
Ih, itu apaan sih, Bel?
Rin, kita balik aja yuk.
Tunggu di tenda, please.
Gue takut banget.
Gue tuh harus nyari Rifki, tau gak sih?
Gue khawatir banget, Bel.
Lagian ya ini kesempatan gue.
Biar bokapnya Rifki tuh liat kalau gue tuh perhatian banget sama Rifki.
Dengan begini kan Rifki bakal jadi lebih.